Well, sebetulnya nggak hanya Face App ya, tapi aplikasi apa pun juga harus hati-hati dalam penggunaannya.
Nah, untuk membahas hal ini sudah bergabung bersama kami ada Ruby Alamsyah, CEO Digital Forensik Indonesia di CNN Indonesia.
Connected, kita sapa Mas Ruby, selamat malam.
Mas Ruby, seberapa besar sih kalau ngelihat viralnya FaceApp ini ya, mengancam privasi pengguna kabarnya?
Nah, kalau kita ingat juga beberapa negara mungkin sudah ada yang menggunakan biometrics service.
Nah, ini ketakutannya harus seperti apa?
Masyarakat Indonesia, silakan.
Ya, jadi kalau kita perhatikan di terms and condition di aplikasi FaceApp tersebut, itu cukup mengganggu privacy bahwa.
Mereka dengan kita menginstal aplikasinya, mereka dapat mendapatkan izin penuh dari kita.
Untuk menggunakan bagaimanapun foto-foto yang di-upload ke server mereka.
Nah, sehingga itu ke depannya bisa merugikan ataupun mengganggu privasi para pengguna.
Dan kebetulan di Amerika pun juga sudah ada apa namanya ada atensi dari pihak Amerika, bahkan FBI disuruh untuk mengecek tentang FaceApp ini.
Karena ini aplikasi buatan pihak Rusia dan juga ada masalah dengan terms and conditionnya tersebut.
Di mana terms and conditionnya itu selain tadi foto-foto itu akan menjadi hak milik mereka, tidak perlu membayar royalti pada pengguna.
Itu juga aplikasi itu bisa mengakses foto-foto kita yang lain yang bukan di-upload dari aplikasi tersebut.
Yaitu yang ada di folder atau di album handphone kita.
Oke, secara tidak langsung bisa melacak galeri kita begitu.
Tidak hanya foto, kabarnya juga wilayah, kemudian.
Alamat email dan segala data yang menyangkut privasi kita juga ini diintai begitu dalam tanda kutip.
Betul, ya. Dengan kebutuhan khusus dia meminta permission untuk mengakses lokasi di handphone tersebut.
Dan otomatis setiap orang yang menginstal, klik OK, agree, itu selalu akan bisa diakses lokasinya oleh aplikasi tersebut.
Oke, ini kan fotonya menjadi tua begitu.
Berarti yang mereka simpan adalah foto yang tua.
Dan juga mereka bisa mengunduh beberapa foto di galeri kita.
Tapi kekhawatiran terbesarnya, terburuknya, biasanya kalau penggunaan foto digunakan lagi untuk apa sih, Mas Ruby?
Bisa kegunaan macam-macam ya.
Tapi saya ralat sedikit, tidak hanya yang foto yang hasilnya ya.
Karena foto source tersebut saat kita kirim itu akan terupload ke server mereka.
Baru dari situlah digunakan metode artificial intelligence.
Sehingga dapat merubah sesuai dengan kebutuhan dan sesuai dengan fitur fitur yang mereka miliki.
Jadi ini sama sekali bukan hanya foto yang hasilnya.
Tapi foto source-nya juga mereka simpan.
Mas Ruby, sepengetahuan Mas Ruby ketika satu aplikasi bisa masuk ke dalam Apple Store ataupun Android Store begitu.
Ini apakah memang pihak dari Apple Store atau Android Store?
Tidak memeriksa agreements mereka agar tidak membahayakan privasi dari penggunanya?
Oke, baik. Sebenarnya pihak Apple Store dan Play Store atau Google itu juga pasti selalu mengecek.
Mereka menjaga keamanan ataupun privasi pengguna operating system handphone mereka.
Tetapi pada intinya masalah permission permission yang diminta oleh aplikasi itu tergantung kepada user atau pengguna itu sendiri.
Mau nggak dia, tidak keberatankah dia tentang feature-feature atau permission-permission yang diminta oleh aplikasi tersebut.
Kalau penggunanya memberikan izin, si Apple ataupun Google juga tidak mempermasalahkan kan penggunanya sendiri dan sudah dimintakan izin.
Intinya Apple dan Google sudah memberikan fitur keamanan bahwa dia akan menampilkan.
Bahwa aplikasi ini harus menampilkan permission apa saja yang diminta oleh aplikasi.
Tersebut sehingga penggunanya tahu, pengguna tinggal memutuskan apakah dia setuju tentang permintaan permintaan permission tadi.
Nah, kalau kita ngelihat behaviornya khususnya masyarakat Indonesia yang kayaknya latah banget begitu ya.
Ada tren ini langsung diikutin tanpa melihat agreements atau permissionsnya.
Apa yang seharusnya, bagaimana kemudian pemerintah mungkin atau pihak dari aplikasi tersebut sendiri supaya
Jelas tahu bahwa ini ada warning, ada peringatannya.
Ya, kalau itu sih pemerintah ataupun kementerian mestinya tidak bisa bergerak terlalu jauh, Mbak ya.
Karena ini sudah jatuh ke di end point-nya di end user ataupun pengguna.
Nah, pengguna itu yang mestinya selalu bijak.
Sebenarnya tidak hanya aplikasi viral seperti FaceApp ini saja.
Aplikasi apa pun yang kita install mestinya ngecek.
Apakah aplikasi tersebut meminta.
Permission yang kita nyaman, kita sesuai atau tidak.
Kalau tidak ya kita batalkan, tidak harus install.
Jadi balik lagi masalah permission dari aplikasi ini itu benar-benar hak pilih ataupun diputuskan oleh pengguna.
Nah, sehingga menurut saya yang diperlukan adalah sosialisasi terkait masalah terms and condition.
Pengguna itu bisa aware bahwa setiap mereka mau menginstal aplikasi, mereka lihat dulu, mereka perhatikan dulu.
Apakah permission ini penting dan diperlukan oleh aplikasi tersebut dan mereka putuskan diizinkan atau tidak.
Oke, tapi sudah kepalang tanggung, sudah banyak yang mengunduh, sudah banyak yang ikutan foto, pasang fotonya juga diposting di sosial media lain.
Kalau udah terlanjur harus gimana tuh, Mas Ruby?
Kalau udah terlanjur dan tidak nyaman, menurut saya harus uninstall aplikasi.
Apa.
Data-data yang sudah terupload mau tidak mau kan sudah merujuk kepada sistem agreement yang sebelumnya.
Tetapi bila memang ada dirasakan kekhawatiran privasi yang berlebihan, bisa kontak ke support FaceApp.
Oke, kan Indonesia juga punya undang-undang nih, transaksi elektronik yang harusnya melindungi data privasi pengguna.
Ini juga tidak bisa turun tangan kalau sudah ada agreement seperti itu ya, Mas Ruby?
Oke, yes. Keyword.
Adalah di agreement itu.
Kalau dua pihak setuju, undang-undang nggak bisa memasuki itu karena pihak mereka akan melihat bahwa ini kedua belah pihak sudah sama-sama setuju gitu, mbak.
Oke, buat Mas Ruby sendiri data kemudian foto, seberapa besar sih aplikasi yang menginginkan hal ini?
Seberapa penting big data untuk mereka?
Ya, untuk kepentingan tertentu, misalnya intelijen, misalnya apa namanya.
Untuk kepentingan kebanyakan intelligence investigation ataupun profiling itu bisa digunakan macam-macam, mbak.
Sebuah foto, sebuah gambar itu bisa sangat berarti untuk diolah menjadi kepentingan-kepentingan yang lain.
Jadi ya kekhawatiran terhadap viralnya FaceApp ini, terms and condition mereka, menurut saya sih baik.
Memang disosialisasikan masyarakat sehingga mulai mengerti bahwa aplikasi apa pun sebenarnya selama nantinya kita harus periksa.
Apakah permissionnya itu sudah sesuai dengan kebutuhan aplikasi dan kita perlu izinkan atau tidak.
Oke, mengingat FBI juga diminta untuk menginvestigasi aplikasi ini, Mas Ruby.
Apakah mungkin jika nantinya memang aplikasi ini mengancam bahaya atau punya bahaya privasi pengguna,
Mungkin tidak sih akan aplikasi aplikasi seperti ini akan di stop atau itu akan tetap ada begitu?
Nah, kebetulan kalau di Amerika mereka sudah memiliki undang-undang seperti Eropa.
Di mana para pihak pembuat platform online itu kalau mereka menyimpan data warga negara Amerika.
Mereka harus memiliki ataupun menyimpan servernya di lokasi Amerika.
Nah, FBI tinggal mengecek.
Apakah data yang dikirim oleh warga negara mereka menggunakan aplikasi FaceApp tadi disimpan di server yang berada di Amerika atau tidak.
Kalau tidak bisa ditutup oleh Amerika.
Oke begitu, tergantung kebijakan negara sendiri itu lagi.
Baik, terima kasih banyak Mas Ruby Alamsyah untuk ulasannya mengenai FaceApp ini.